Maksud hati ingin mengubah nasib dengan bekerja membantu penambang minyak tradisional.
Umar Hamzah meninggalkan pekerjaannya sebagai pedagang cendol keliling.
Namun baru 2 hari bekerja di tambang minyak tradisional di Desa Pasir Putih.
Umar justru menjadi salah satu korban ledakan.
Umar Hamzah, warga Desa Merano, Kecamatan Perlak, Aceh Timur,
Merupakan satu dari 14 korban ledakan tambang minyak tradisional.
Yang dirawat di RSU Sultan Abdul Aziz Syah.
Ditemani istri dan anaknya, Umar dirawat di ruang rawat bedah bersama 9 pasien lainnya.
Pasca operasi bedah luka bakar sedang yang dialaminya.
Niat Umar merantau ke Desa Pasir Putih adalah untuk mengubah nasib.
Ia bekerja membantu penambang minyak tradisional karena tergiur mudahnya memperoleh uang.
Sesaat sebelum terjadi ledakan.
umar bersama temannya mencari penambang minyak tradisional
Mengumpulkan luberan minyak dari lubang semburan minyak di lokasi pengeboran.
Tak lama berselang, api pun berkobar di kawasan itu.
Umar mencoba menyelamatkan diri, namun tetap tersambar api.
umar mencoba menyelamatkan diri namun tetap tersambar api
Dari 14 pasien yang dirawat di RSU Sultan Abdul Aziz Syah,
Orang mengalami luka bakar sedang dan 4 orang luka bakar berat.
Pasien dengan luka bakar berat harus menjalani operasi kulit dan jaringan otot.
Tanah ya. Jadi itu yang bisa memberatkan kondisi pasien.
Jadi pasien-pasien yang kondisi berat itu sudah kita lakukan pencucian.
Sudah kita lakukan fasiotomi itu sampai lapisan ototnya.
Kita buka untuk mencegah kecacatan ya.
Dan pasien berat itu kita rawat di ICU.
Jadi dari seluruh kasus yang kategori ringan sedang itu ada sekitar 11.
Kita rawat di ruangan dan kategori berat itu sekitar 4 orang.
Yang tadi kita lihat 4 orang kita rawat secara insentif di ICU.
Tim dokter RSU Sultan Abdul Aziz Shah mengatakan,
Mereka membutuhkan cairan penambah nutrisi.
Khusus bagi penderita luka bakar.
Baik infus asam amino maupun lemak.
Serta membutuhkan tambahan barang-barang habis pakai.
Agus Supratman, Aceh Timur.